Untuk mengembangkan layanan Internet of Things atau IoT, Indosat Ooredoo Hutchison bekerja sama dengan Cisco.
Tidak hanya itu, Indosat juga melakukan kerjasama dengan penyedia solusi TIK global Huawei.
Untuk pengembangan dan inovasi teknologi jaringan internet berkualitas atau SRv6 di Mobile World Congress, Barcelona, Spanyol.
Perusahaan penyedia layanan telekomunikasi Indosat Ooredoo Hutchison (IOH).
Menandatangani nota kesepahaman terkait pengembangan layanan Internet of Things atau IoT di Mobile World Congress Barcelona, Spanyol.
Cisco memang dikenal sebagai perusahaan teknologi yang memproduksi dan mengembangkan hardware networking.
Dengan kerjasama ini, jaringan Indosat akan berubah menjadi Routed Optical Networking.
Yang menggabungkan jalinan internet protokol dengan optik.
Perubahan ini akan membuka jalan untuk konektivitas IoT.
Dengan layanan IoT diharapkan akan memacu transformasi digital di berbagai industri.
Menurut Presiden Direktur dan CEO Indosat Ooredoo Hutchison, Vikram Sinha,
Kerjasama ini sejalan dengan tujuan perusahaan.
Yaitu menghubungkan dan memberdayakan masyarakat Indonesia.
Dengan mempercepat transformasi digital bangsa.
I think we want to partner with them.
Plea on supporting industry.

We also want to work with them on.

So the other piece is how Cisco can help.
First or two.
Made Indosat internal.
Need. So both these things we cover.
And we got the
karena mereka sangat berkomitmen untuk mendukung indonesia
Mr. Chuck Robinson personally, he's very committed to support Indonesia, and then we want to do it.
Tidak hanya itu, Indosat pun menyepakati nota kesepahaman.
Dengan penyedia solusi TIK global Huawei.
Tentang inovasi bersama SRV6.
SRv6 adalah generasi selanjutnya dari jaringan Internet Protocol atau IP.
Untuk internet yang lebih baik serta rendah latensi.
Indosat percaya kerjasama ini akan mempercepat.
Transformasi ke arah jaringan otomatis dan cerdas.
Yang nantinya akan mendorong perkembangan industri telekomunikasi di Indonesia.
Sementara dari pihak Huawei menyatakan pihaknya akan terus berinovasi dan mendorong batas.
From my side, I will fully committed to arrange our expectations.
Even our R&D resources to fully support IOH to make.
Successful business in this domain.
Huawei tercatat memiliki teknologi terdepan dalam transportasi konvergensi internet protokol yang cerdas.
Dan berpengalaman luas dalam komersialisasi.
Sehingga bisa membantu Indosat untuk membuat terobosan dalam aplikasi SR V6.